Informasi lain, Ketua Umum Partai Amanat Nasional atau PAN, Zulkifli Hasan memastikan
Zumi Zola telah dipecat dari keanggotaan partai.
PAN juga belum menyiapkan bantuan hukum untuk Zumi Zola yang telah resmi ditahan KPK.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan mengatakan secara otomatis Zumi Zola telah dipecat.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka oleh KPK atas kasus dugaan gratifikasi Februari lalu.
Bantuan hukum untuk Zumi Zola juga bersifat pribadi dan bukan dari PAN.
Zulkifli menambahkan ia telah mengimbau seluruh kader PAN untuk patuh pada hukum dan menjauhi korupsi.
Yang meminta seluruh kader belajar dari kasus Zumi Zola agar tidak ada lagi anggota PAN yang terjerat korupsi.